6 Desember 2017, kereta Bandara Internasional Soekarno-Hatta dengan rute dari Stasiun Sudirman Baru mulai beroperasi untuk masyarakat umum.
Setelah dilakukan berbagai uji coba dan evaluasi dari Kementerian Perhubungan,
Kereta bandara dengan total 10 rangkaian berkapasitas 272 orang dapat beroperasi setiap hari dengan total 42 perjalanan pulang pergi dengan jarak waktu tempuh 55 menit.
Namun masih terdapat kekurangan dari segi alur penumpang masuk dan keluar di stasiun bandara. Terutama adalah flow penumpang ini. Saya nggak nyangka juga pada hari ini bahwa.
Begitu besar animo masyarakat mencoba stasiun bandara ini. Jadi yang harus banyak kita perbaikin adalah flow penumpang antara kedatangan dan akan berangkat. Seperti itu. Dan ini nanti yang akan kedatangan jam 14.51 ya. Itu ada penumpang full seat nanti, ada 270. Ada 270 penumpang.
Yang ini juga nanti akan kita mengantisipasi itu biar flow-nya ada lancar terkait dengan gate masuk dan maupun keluar.
Kereta Bandara Soekarno-Hatta akan beroperasi penuh pada 2 Januari 2018.
Dan rencananya Presiden Joko
Widodo akan meresmikan pengoperasian kereta bandara.
Pada Selasa, PT Railing dan Kementerian Perhubungan mengadakan soft launching sehingga warga bisa menikmati kereta bandara ini sebelum diresmikan.
Dan berikut informasinya.
Dalam pengoperasiannya, kereta Bandara Soekarno-Hatta akan memiliki rute Stasiun Manggarai, Stasiun Sudirman Baru, Stasiun Duri, Stasiun Batu Ceper, dan Stasiun Bandara Soekarno-Hatta.
Sebagai catatan, pada soft launching ini, naik turun penumpang hanya diperbolehkan.
Di Stasiun Sudirman Baru, Batu Ceper, dan Bandara Soekarno-Hatta.
Selanjutnya, penumpang kereta api bandara akan dikenakan tarif sebesar Rp30.000 per orang.
Tarif tersebut berlaku hingga 1 Januari 2020.
Sementara mulai 2 Januari 2018 akan berlaku tarif normal yaitu sebesar Rp70.000 per penumpang.
Untuk jadwal operasi kereta api bandara sendiri, yakni untuk keberangkatan dari Stasiun Sudirman.
Dimulai pukul 3.
Sampai dengan 21.47 waktu Indonesia Barat.
Sedangkan dari Bandara Soekarno-Hatta dimulai pukul 6 lebih 10 menit sampai dengan 23 lewat 10 menit waktu Indonesia Barat.
Dan bagi Anda yang ingin mendapatkan tiket kereta api bandara bisa membelinya di vending machine.
Atau mesin pembelian otomatis di stasiun, serta di konter tiket di Stasiun Sudirman Baru, Batu Ceper, dan Soekarno-Hatta.